Oke pemirsa, berikutnya, siapa yang sering merasakan nyeri ketika tamu bulanan atau haid datang?
Ternyata nih ya, nyeri haid dapat diatasi dengan memodifikasi gaya hidup, rajin berolahraga.
Ya juga sih, betul. Olahraga tuh Dania.
Katanya sih dengan olahraga tubuh kita itu bisa memproduksi hormon yang meringankan nyeri-nyeri saat haid.
Nah, hormon apakah itu? Coba kita lihat liputannya.
Sebagian dari kita mungkin sering merasakan nyeri, sakit kepala, ataupun mual ketika datang bulan atau haid.
Ternyata, nyeri haid dapat diatasi dengan rutin berolahraga secara teratur.
Dengan berolahraga minimal 3 kali seminggu selama 30 menit setiap kalinya.
Tubuh kita dapat menghasilkan hormon-hormon yang nantinya dapat mengurangi rasa nyeri saat datang bulan.
Gimana sih caranya?
Ada dua hormon yang sebenarnya bekerja.
Yang pertama, hormon yang efeknya jangka panjang.
Ini yang akhirnya nanti bekerjanya bukan, yang ini nih nggak bisa nih kita mens sekarang, terus kita olahraga, terus nanti akan langsung kerja.
Hormon yang ini dia kerjanya mengkontra atau melawan prostaglandin.
Prostaglandin ini yang bikin nyeri, yang bikin kita kram perut.
Nah, hormon ini itu dilawan sama hormon yang dikeluarkan ketika kita olahraga secara teratur.
Jadi yang ini butuh akumulasi waktu.
Yang kedua adalah efek dari endorfin.
Nah, endorfin ini yang bikin kita happy, yang bikin kita rasanya emosinya jadi baik gitu. Nah,
Efek senang ini yang akhirnya dapat dinikmati secara langsung.
Lakukanlah olahraga yang sifatnya aerobik atau kardio.
Atau yang dapat meningkatkan heart rate atau denyut nadi seperti lari, berenang, zumba.
Saat datang bulan, beberapa olahraga.
Mungkin terasa tidak nyaman, bahkan mengakibatkan kontraksi perut.
Jika hal tersebut terjadi, jangan berhenti.
Namun, tetap lanjutkan dengan berolahraga yang lebih ringan seperti yoga, pilates, ataupun jalan cepat.
Jika setelah memodifikasi gaya hidup dengan berolahraga nyeri haid masih terasa,
Obat bisa jadi pilihan terakhir.
Untuk beberapa kasus di mana modifikasi gaya hidup itu tidak menghasilkan perubahan yang signifikan.
Jadi misalkan sesudah si pasien ini melakukan
Olahraga secara teratur, sesudah 1 sampai 2 bulan ternyata masih nyeri.
Masih tidak dapat bangun dari tempat tidur.
Masih rasanya sakit kepala sekali.
Masih perutnya sakit sekali sampai nggak bisa ngapa-ngapain.
Dalam kasus-kasus seperti ini akhirnya obat jadi indikasi.
Kalau yang sebelumnya dengan gaya hidup berfungsi ya tentunya tidak butuh penambahan obat.
Siap untuk memodifikasi gaya hidup Anda dengan berolahraga?
Jika bisa mengurangi nyeri haid tanpa obat,